Aku sama kamu itu beda, Reva.
Udah, aku udah nggak peduli, aku udah nggak bisa toleransi sama sikap kamu.
Tolong ambil ini, tolong keluar dari ruangan saya.
Tolong keluar dari ruangan saya, keluar dari hidup saya. Dan satu lagi, Reva.
Aku tahu kamu sudah ngancam Dewi.
Kamu jauhi dia.
Mertua saya, pimpinan rumah sakit ini.
Mungkin perawat-perawat yang ada di sini atau pasien lain, keluarga pasien lain.
karena apa yang dokter lakukan terhadap dia
Dan Abi nggak dokter lakukan terhadap pasien yang lainnya.
Jadi udah cukup, stop.
Berhenti melakukan itu semua.
Lakukan apa yang sewajarnya dokter terhadap pasien lakukan.
Kamu masih di sini, Reva?
Mas, kamu yang suruh aku tunggu, kamu lupa?
Ya itu aku nggak minta kamu tunggu, Reva.
Itu omongan itu keluar dari mulut.
Bukan karena dari hati.
Mas jangan kayak gitu dong.
Sikap kamu sudah mulai mengganggu aku dan mengganggu kerjaan aku.
Ya, tiap kali ada kamu itu bikin aku stres.
Kalau kamu stres, tandanya kamu mikirin aku.
Sama kayak aku yang selalu mikirin kamu.

Tapi Reva sudah berkali-kali.
Aku bilang sama kamu.
Kalau aku udah gak punya perasaan buat kamu.
Ya, tapi kalimat itu tidak membuat kamu menjauh.
Ya itu tandanya karena aku pengen terus sama kamu, Mas.
Ya lagian kan kita masih bisa tetap jadi teman.
Mas.
Kita masih tetap bisa sama-sama, masih bisa terus dekat.
Walaupun kamu udah gak cinta lagi sama aku.
Dan meskipun cinta kamu buat Dewi.
Gue.
Yang penting gak ada jarak di antara kita, Mas.
Mas, aku tahu.
Aku tahu cinta itu gak harus memiliki.
Dan kalaupun cinta kamu buat Dewi pun,
Dijadikan yang kedua sama kamu.
aku mau pergi
Dewi, kamu lagi di mana?
Ini baru mau sampai rumah.
Aku udah bawa Cherry nih.
Kita ketemuan di taman ya.
Tapi kamu jangan lama-lama.
Kita segera ke sana.
Sampai ketemu, Nis.
Ya oke, aku tunggu ya.
Aku cuma mau ngingetin.
Kamu jangan lupa ya, ntar malam.
Jadi yang kedua.
Kamu udah gila, Reva.
Aku sama kamu itu beda, Reva.
Aku nggak segampang seenaknya bisa ngeduain kayak kamu.
udah aku udah
aku udah gak peduli
Udah, aku udah.
tolong keluar dari rumah
Tolong keluar dari ruangan saya.
Tolong keluar dari ruangan saya.
tolong keluar dari hidup saya
Dan satu lagi, Reva.
Aku tahu kamu sudah ngancam Dewi.
kamu jauhi dia
kamu jauhi dia
Kamu jauhi dia.
Lama banget sih Dewi.
Aku tuh lagi banyak urusan loh.
Bukan urusan remeh kayak gini doang.
Cherry, Tante Dewi udah lama sekali gak ketemu sama kamu.
Makin cantik sekali.
Kok sama Tante Dewi?
Abi, ini princess yang cantik ini namanya Cherry.
Oh, kalian kenalan.
Abi sama Cherry, sekarang kalian temenan ya. Anggap aja saudara.
Gak usah lebay, Wi.
Ajak Abi main dulu, oke?
Abi, main di situ yuk.
Abi, jangan terlalu capek.
Pak Bobi, bagaimana kelanjutan, Pak, soal proyek kita, Pak?
Apa kita lanjut? Apa kita pending?
Mas Fari, ini Bobby, dia itu sahabat almarhum Mas Bayu.
Mas Bobi, makasih udah nganterin aku sampai sini.
Ini pasti ada yang salah. Dewi nggak mungkin selingkuh dari Bayu. Itu nggak mungkin.
Gue bisa gila nih kalau terus mikirin ini sendirian dan gak dapet jawaban sama sekali.
pak bobi pak
Pak Bobby.
pak bobi pak
pak bobi pak
Pak.
Saya.
pak bobi pak
pak bobi pak
pak bobi pak
sampai mana kita tadi
Kita lagi mendengarkan laporan keuangan, Pak.
Oh, ya. Maaf, lanjutkan.
Bagaimana Pak laporan untuk 5 bulan ke depan? Apa kita lanjut? Kita pending?
Halo?
Mbak Dewi, anu Mbak, Mas Tatang udah bilang sama Bu Bos, Mbak.
Ya, soal itu, Mbak. Soal Mbak Dewi masih bisa kerja di sini apa enggak.
Oh iya Mas Tatang, terus kata Bu Bos gimana? Saya masih bisa kerja di sana atau enggak?
Anyep, Mbak. Bu Bosnya nggak mau, Mbak. Malah Bu Bos nyuruh cari orang lain, Mbak.
Oh gitu. Ya udah nggak apa-apa Mas Tatang. Ya anggap aja belum rezeki saya lagi.
Tapi makasih udah ngabarin ya. Seenggaknya saya nggak berharap untuk kerja di sana lagi dan saya bisa cari kerjaan baru.
Makasih, Mas Tatang.
Ada apa, Dewi? Kamu dipecat?
Ada apa, Dewi? Kamu dipecat?
Perasaan kamu baru 2 bulan deh kerja. Kok udah dipecat aja sih? Kamu ngapain?
Aku lalai. Ada pencuri masuk toko terus bawa beberapa barang.
Malem banget ya nasib kamu, Dewi.
Ya berarti aku harus semangat cari kerjaan lagi yang lain. Dan yang pasti aku harus lebih hati-hati.